Ya, ke informasi berikutnya, APBN 2019 menganggarkan dana abadi penelitian sebesar 990 miliar rupiah.
Pemerintah melalui Kementerian Keuangan menjelaskan untuk riset saja telah dianggarkan.
Yaitu sebesar 35,7 triliun rupiah tahun lalu.
Lalu ke mana dana penelitian tersebut mengalir?
Dalam pemaparan sebagai pembicara kunci diskusi bertajuk Mencari Model dan Pengelolaan Dana Riset untuk Indonesia.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menjelaskan dari sisi APBN dana riset sebesar 35,7 triliun tersebut.
Dialokasikan untuk 45 kementerian dan lembaga sehingga tidak terlalu terasa bagi pihak-pihak yang melakukan penelitian.
Sri Mulyani menambahkan dari sisi penggunaannya, 43,7% dana penelitian tersebut dipakai untuk penelitian.
Sedangkan sisanya ternyata untuk belanja operasional, jasa ilmu pengetahuan dan teknologi.
Belanja modal, serta pendidikan dan latihan yang merupakan pendukung dari penelitian.
Sementara itu dana abadi penelitian sebesar Rp990 miliar.
Bertujuan untuk memajukan ilmu pengetahuan di Indonesia.
Di mana 66% total belanja penelitian masih bersumber dari pemerintah.
Sedangkan sektor swasta hanya 10%.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menjelaskan tahun 2019 alokasi anggaran riset sebenarnya telah mencapai 35,7 triliun.
Atau meningkat dibandingkan 2017, yaitu sebesar Rp24,9 triliun.
Alokasi tersebut adalah bagian dari dana pendidikan yang pada tahun ini dianggarkan di APBN.
The problem sekarang shift kepada Anda bicara tentang pengelolaan.
Nah, inilah yang sekarang di dalam konteks Indonesia.
Dengan anggaran pendidikan dan penelitian yang saya sebutkan tadi.
Kita dihadapkan kepada.
dan kita mencari penelitian yang cukup besar
dan kita mencari penelitian yang cukup besar

Society kita kontribusinya terhadap kegiatan penelitian itu masih sangat didominasi oleh pemerintah.
Tadi Pak Alistair mengatakan di negara OECD terbalik.